Aku punya apa buat kamu? Dua.
Tiga. Sampai capek ngitungnya saking banyaknya. Nih, nih, kamu ambil nih. Buat beli sembako, buat bayar.
Masuk aja yuk.
Gara-gara Bapak belum bayar listrik, listrik kita dipademin.
Sayang, kita doain Bapak biar Bapak punya banyak uang ya, biar bisa bayar listrik.
Aku keluar dulu ya. Mau ke mana, Kang? Cari angin, sumpek di sini.
Ya udah Bang, jangan malam-malam ya. Iya.
Butuh uang, utang gue udah di mana-mana. Gue perlu banget sama kerjaan nih.
Kelihatan muka lu.

Tapi lo jangan khawatir, gue bisa bantu lo. Gimana? Bantuin apaan? Gue bisa bantu lo cari kerja. Mau nggak lo?
Tapi ada syaratnya. Lu jangan bilang sama orang-orang tentang kerjaan kita. Gimana, mau nggak?
Udah lu ikut gue cepet. Ayo.
Tapi kalau ketahuan warga gimana?
Makanya gue buat tempatnya di sini yang jauh dari warga, biar dia nggak tahu.
Gini, gini. Kalau mau nih, modalnya dari gue. Tugas lo cuman ngoplos gas, terus lo jual ke warga.
Udah, jangan banyak mikir. Mau nggak?
Tunjukin ke gue caranya gimana.
Ya udah, lo ikut gue ayo.
Lagi ngejemur loh.
Ada makanan nggak? Lapar nih.
Kita kan nggak punya beras di rumah.
Tadi aja pergi ke warung mau ngutang nggak dikasih.
Nah, keterlaluan tuh City.
Dia itu nggak pernah peduli sama orang miskin kayak kita.
Suatu saat nanti.
Kamu jangan sedih ya.
Buat beli beras sama lauknya.
Ya Allah, Kang.
Kamu dapat uang dari mana?
Kang Jaka kerja sama Dino?
Dan gak akan ada lagi orang yang menghina kita.
Emangnya Kang Jaka bisnis apa sama
Kamu gak perlu tahu.
Yang pasti sekarang aku ini bukan pengangguran lagi.
Ya udah, alhamdulillah kalau gitu, Kang.
Yang penting kerja Kang Jaka barokah dan halal ya.
Cepetan deh belanja.
Aku udah lapar.
Ke mana aja sih kalian?
Habis sholat maghrib berjamaah, Kang, di musola.
Bapak beliin apa buat kamu? Lihat.
Makasih, Papa.
Aku punya apa buat kamu?
Buat beli sembako.
Buat bayar hutang-hutang kita sampai lunas.
Dan kalian gak perlu ngutang lagi.
Tapi kamu kerja apa?
Bengkel lagi rame ya?
Ah, bengkel, bengkel, bengkel udah tutup.
Gak usah dibahas lagi.
Yang perlu kamu tahu ya.
Aku udah siapin istana buat kita tinggal.
Besok kita akan pindah ke sana.
Dan rumah gembel ini kalau perlu kita bakar.
Jangan takabur, nggak baik.
Suka banget sih sama ceramah.
Kenapa Kang Jaka jadi berubah kayak gitu?
Bapak ya.
Aku udah punya motor.
Ini motor sama mobil beneran punya kita?
Yang bisa beli mobil, beli motor.
Jaka juga bisa.
Biar orang-orang tahu tuh.
Kang, jangan sombong kayak gitu.
Emangnya aku punya dosa apaan?
Emangnya aku punya dosa apaan?
Sekarang kita jalan-jalan naik motor.
Kamu duduk depan sini.
Dah diri.
Baru.
Dalam minggu ini beli motor.
Mungkin punya tuyul kali, Bu.
Bisa jadi tuh.
Lu berdua ngomong apa tadi?
Lo pikir gue kagak denger apa?
Dasar orang susah.
Dasar orang kaya baru.
Baru kayak seupil ada sombong lu.
Dan lo bakalan ngemis ke gua.
Lu kali yang bangkrut, bukan gua.
Udah cukup ya.
Gue kasih pelajaran kalian.
Sekarang kalian ngerti kan?
Biar kalian tambah semangat. Ya.
Pesan tabung gas.